CNN Indonesia Breaking News.
Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Breaking News.
Kami akan mengajak Anda mengetahui kondisi terkini di Bendungan Katulampa.
Sudah ada jurnalis Transmedia Juanda.
Selamat malam, Juanda.
Bagaimana kondisi tinggi muka air di sana?
Apa statusnya saat ini, Juanda?
Dapat kami laporkan untuk saat ini tinggi muka air di Bendung Katulampa Bogor pada posisi siaga.

Adapun kronologi penurunan berlangsung sejak pukul 3 dari ketinggian 100.
Lalu menurun lagi 90 dan sampai saat ini bertahan di ketinggian 60 cm.
Untuk arus volume arus yang mengalir ke Jakarta itu mencapai 60.000 liter air per detik.
Bagaimana kondisi cuaca di sana?
Apakah sudah gerimis atau turun hujan?
Atau memang masih baik-baik saja?
Masih cerah gitu, Juanda.
Ya, tadi sepanjang sore memang di Bogor dan sekitarnya.
Terpantau hanya diselimuti mendung.
Namun jelang petang ini gerimis kembali turun.
Namun demikian, petugas tetap mewaspadai curah hujan di kawasan hulu puncak.
Oke, kita akan menghubungi Anda kembali untuk mengetahui perkembangan di Bendungan Katulampa.
Terima kasih sekali jurnalis Transmedia Juanda.
Selamat malam dan selamat bertugas kembali.
Hari pertama di tahun 2020 banjir menerjang ibu kota dan wilayah sekitarnya.
Aktivitas masyarakat lumpuh, warga dari berbagai pemukiman penjuru Jakarta terpaksa mengungsi.
Masalah banjir seolah menjadi persoalan klasik yang belum menemukan solusi. Apa yang salah?
Dengan sistem tata kota ibu kota dan bagaimana semestinya pemerintah pusat dan provinsi.
Bersatu padu menyelesaikan.
Masalah banjir ini kita akan membahasnya dengan narasumber Nirwono Yoga yang sudah hadir bersama saya di studio pada malam hari ini.
Mas Nirwono Yoga ini merupakan pengamat tata kota Universitas Trisakti.
Selamat malam Pak Nirwono.
Terima kasih sudah hadir di tengah banjir dan juga hujan, cuaca tidak menentu di ibu kota pada hari ini dan juga tadi malam.
Ini kan sebetulnya banjir persoalan klasik ya.
Setiap tahun itu Jakarta dilanda banjir.
Tapi yang kali ini kemudian warga ibu kota itu kaget.
Karena tidak ada notifikasinya, tidak ada peringatan dini.
Apa sebetulnya masalahnya?
Sih Pak Nirwono? Ya sebenarnya kalau kita menurut ke belakang ya.
Baik, kalau kita lihat laporan dari BMKG memang ada kecenderungan untuk peningkatan hujan sebenarnya.
Tapi yang perlu kita garis bawahi bahwa yang terjadi hari ini pun sebenarnya bukan puncak musim hujan.
Karena kalau kita melihat baru nanti di awal Februari sampai dengan Februari itu justru puncak-puncaknya musim hujan.
Jadi ini masih taruhlah seperti pemanasan.
Nah, kalau kita lihat seperti itu kecenderungannya, ini menunjukkan bahwa.
Kita secara umum belum siap untuk mengantisipasi banjir.
Nah, oleh karena itu saya justru mengingatkan kembali.
Sebenarnya ada empat tipe banjir yang harusnya kita ingat selalu untuk penanganannya.
Apa itu Pak? Empat tipe banjir.
Yang pertama, hari ini yang kita ketahui adalah banjir kiriman.
Penyelidikan ini pasti.
Hari ini adalah banjir kiriman.
Karena Bogor hujan, kemudian sungai mengalir dan meluap dan menggenangi hampir sebagian besar pemukiman di bantaran kali.
Tipe kedua ini juga terjadi hari ini, Mbak Vino.
Yaitu pemukiman yang tidak berada di bantaran kali, tetapi juga tergenang banjir karena buruknya saluran drainase.
Ini belum terjadi karena kebetulan.
Pantai Utara sekarang ini belum memasuki bulan purnama.
Dengan demikian masih aman untuk tidak terjadi rob.
Itulah kenapa hari ini fokus banjir lebih kepada wilayah timur dan juga wilayah selatan.
Belum ke utara ataupun barat bagian utara.
Jadi lebih aman ke situ. Pusat pun masih aman hitungannya.
Nah, yang keempat yang sebenarnya perlu kita antisipasi kalau.
Nanti menjelang puncak musim hujan nanti.
Tiga tipe tadi terjadi bersamaan.
Jadi pada saat bersamaan banjir kiriman datang, banjir lokal ada.
Nah, ini kalau terjadi kita akan ingat kembali mundur ke belakang sejak tahun 96, 2002, 2007, bahkan 2012.
Di mana saat itu juga Jakarta sempat lumpuh beberapa hari karena terjadi banjir besar.
Jadi artinya banjir pada tahun 2012 yang sempat menggenangi Bundaran HI,
Kemudian pusat-pusat di Sudirman, pusat kota Tamrin itu adalah karena tiga banjir.
Tiga tipe banjir itu bersatu ya?
Banjir kiriman, kemudian dari banjir lokal dan juga rob.
Itu semuanya bercampur menjadi satu.
Nah, hari ini kita beruntung karena rob belum terjadi gitu.
Nah, sebetulnya kenapa sih sebetulnya DKI Jakarta ini dan juga wilayah-wilayah penyangga itu
Kemudian seperti gagap menghadapi banjir.
Setiap banjir kemudian selalu gagap.
Apakah kemudian ada tata kelola lingkungan yang bermasalah di wilayah Puncak dan juga di wilayah penyangga DKI?
Ya, kalau kita lihat petanya hari ini yang banjir ya.
Hampir sebagian besar itu terjadi karena terjadi perubahan tata ruang.
Misal, kalau kita bicara daerah Bekasi saja.
Secara umum Bekasi itu merupakan daerah resapan air. Ya.
Kalau kita lihat tahun 1980-an ya.
Sampai 90 itu merupakan daerah rawa-rawa dan bekas situ.
Yang sekarang berubah menjadi pemukiman.
Jadi secara alami memang pemukiman di daerah Bekasi tadi sangat rawan terjadi genangan banjir.
Nah, kemudian pemukiman pemukiman yang kebetulan berada di bantaran kali hari ini.
Itu kan hampir sebagian besar mendapatkan luapan air sungai sehingga mereka tergenang banjir.
Jadi sebenarnya kalau kita lihat petanya.
Sebagian besar bukan hal yang baru.
Kalaupun ada beberapa lokasi yang kami temukan yang dilaporkan biasanya tidak pernah hujan.
Tetapi sebenarnya punya sejarah banjir ya.
Atau sejarah banjir jangka panjang mungkin 10-15 tahun yang lalu.
Jadi secara teknis sebenarnya titik-titik banjir hari ini tidak banyak berubah.
Yang kedua adalah ini kan belum mencapai puncak musim hujan.
Artinya ini belum menjadi indikator bahwa Jakarta benar benar siap untuk mengatasi banjir di puncak musim hujan.
Ini kan Gubernur DKI Jakarta juga bilang ya Pak.
Bahwa wilayah yang paling terdampak banjir itu adalah Jakarta Timur.
Ada 11 wilayah di Jakarta Timur yang terdampak banjir.
Artinya dari seluruh ibu kota DKI Jakarta itu yang paling parah adalah Jakarta Timur.
Apa sih sebetulnya persoalan yang paling mendasar di Jakarta Timur itu kemudian yang membuat
Dia merupakan wilayah yang terdampak paling parah gitu.
Kalau kita lihat arahnya, makanya terkait dengan Bekasi kan sebenarnya.
Ada dua sungai besar, yaitu Kali Cipinang dan Kali.
nah kalau kita lihat juga titik banjirnya semua adalah pemukiman yang tidak jauh dari kedua kali tadi
Banjirnya semua adalah pemukiman yang tidak jauh dari kedua kali tadi.
Jadi dengan demikian bisa dipastikan kapasitas sungainya melebihi dari kapasitas yang ada.
Artinya perlu ada penataan bantaran sungai tadi, ya itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, daerah-daerah yang cenderung banjir.
Merupakan daerah-daerah yang secara topografi merupakan daerah cekungan, Mbak.
Nah, dengan demikian air pasti akan mengalir ke daerah-daerah tersebut.
Contoh paling mudah kalau kita bicara hari ini di Kemang.
Kemang secara teknis kan ada bantaran kali, ada cekungan dan merupakan daerah resapan air.
Sekarang fungsinya berubah menjadi perumahan, gedung.
Artinya ada alih tata ruang yang harusnya kemudian difungsikan untuk.
Bangunan dan sebagainya.
Resapan tapi kemudian menjadi bangunan, itu menjadi persoalan juga.
Dan itu ya akhirnya sebenarnya kalau kita lihat dari belakang tidak mengherankan.
Kalau air akhirnya menggenangi kawasan tersebut.
Karena secara alami ya memang daerahnya air.
Nah, ini mungkin yang harus dilakukan oleh Pemprov DKI untuk menata ulang kawasan kawasan tersebut.
Tapi Pak Nirwan tadi kan mengatakan ya bahwa banjir yang terjadi pada kemarin.
Kemudian sampai hari ini tuh curah hujannya.
Sebetulnya intensitasnya tidak begitu tinggi.
Tapi biasa-biasa saja kalau kita dengar dari BMKG penjelasannya 50 milimeter.
Nah, kalau misalnya kemudian curah hujannya tinggi, kita akan lihat, ini saya akan perlihatkan kepada Anda.
Di belakang kita bisa lihat intensitas curah hujan banjir Jakarta pada tahun 1996 ini tinggi sekali ya, 200.
kemudian pada tahun dua ribu dua satu ratus enam puluh delapan
168. Tahun 2003.
Sepertinya paling puncaknya adalah pada tahun 2007.
Ya, Jakarta sempat lumpuh 3 hari, Mbak.
Jadi catatan yang paling penting sebenarnya kalau kita lihat peta.
Rata-rata puncak musim hujan tadi di atas 300 itu yang paling parah.
Kalau 300 itu udah pasti bisa dikatakan Jakarta cenderung akan lumpuh.
Nah, hari ini sebenarnya dalam tanda petik kita beruntung karena ini hari libur.
Tidak banyak aktivitas.
Dan sebagian besar orang Jakarta justru tidak berada di

Seandainya ini hari Rabu, hari kerja dan semua orang kerja.
Bisa dikatakan, bisa dipastikan bahwa Jakarta akan lumpuh.
Karena semuanya tidak bergerak.
Ya, ini tahun 2008 juga agak tinggi, 250 mm per hari.
Kemudian 2013, yang banjir tahun 2012 itu berapa, Pak?
Yang pada saat menggenangi Bundaran HI.
Itu mencapai 200.
itu mencapai dua ratus
Bahkan kalau warga masih ingat di tahun 2014.
Sempat jebol tanggul di Jalan Latuharhary.
Yang sempat menggenangi kawasan Bundaran HI.
Nah, ini artinya sebenarnya kalau kita lihat.
Trennya, Mbak.
Rata rata sebenarnya sudah di angka yang cukup ekstrim.
Bahkan kalau kita puncaknya benar-benar itu.
Nah, yang menarik sebenarnya hari ini beberapa titik sebenarnya sempat di atas angka.
Oke, jadi tidak merata semuanya.
Kita lihat hari ini ya, titik pengukuran intensitas hujan di.
Ini semua timur ya?
Jakarta Timur ini tinggi-tinggi sekali ya Pak ya.
Ini yang menunjukkan.
Makanya ini menunjukkan mereka yang paling Berdampak parah. parah.
Kenapa tadi umpamanya Bundaran Halim tergenang, gitu kan.
Kenapa daerah Taman Mini kemarin?
Tadi juga sempat tergenang lama.
Bahkan Jati Asih juga terdampak paling besar. Jadi
Tetapi kalau kita lihat secara umum.
Itu kan hanya di daerah timur di beberapa titik.
Tidak secara keseluruhan.
Selatan juga lebih aman.
Bahkan kalau kita tarik lagi ke barat.
Sampai ke pusat juga tidak menunjukkan angka yang ekstrim sebenarnya. Oke.
Apakah persoalan sistem drainase
Dan juga tata kota di Jakarta ini perlu diperbaiki.
Memang itu menjadi masalahnya.
Kita akan bahas.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami.
Cnn Indonesia Breaking News akan kembali usai jeda.
Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Breaking News.
Tadi kita sudah berbincang dengan Pak Nirwono Yoga.
Pengamat tata kota.
Bahwa yang paling terdampak.
Banjir paling parah adalah daerah Jakarta Timur.
Nah, kita akan mengajak Anda.
Untuk mengetahui situasi terkini.
Dari Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta Timur.
Kita telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Selamat malam, Adit.
Kita tahu bahwa landasan pacu
Atau runway Bandara Halim ini tergenang?
Sekarang sudah surut belum, Dit?
Ya, Rifana, selamat malam.
Situasi terkini yang ada di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Runway-nya sudah surut.
Sudah bisa digunakan kembali.
Namun bagian petugas.
Tugas dari Halim Perdana Kusuma ini.
Harus lebih memastikan.
Bagaimana nantinya alur air drainase.
Yang ada di sekitar landasan pacu.
Agar bisa segera digunakan.
Karena tadi menurut hasil pantauan dari Menteri Perhubungan Budi Karya.
Yang sudah hadir.
Memantau bahwa Halim Perdana Kusuma ini sudah bisa digunakan.
Mulai besok hari.
Namun hingga saat ini masih akan terus dilakukan perbaikan-perbaikan.
Terkait dengan lampu-lampu yang ada sekitar runway.
Karena memang tadi juga kami sempat mendapatkan informasi.
Ada beberapa lampu yang tergenang oleh air.
Dan menyebabkan lampu tersebut rusak.
Sehingga nantinya akan segera dilakukan perbaikan. Dan.
Besok akan segera bisa digunakan oleh para penumpang.
Yang akan berangkat dari.
Bandara Internasional Halim Perdana Kusuma ini.
Menuju ke provinsi atau ke daerah yang dituju.
Kemudian juga tadi memang.
Kalau kita melihat kondisi yang ada di siang hari.
Pagi hari banyak sekali ratusan.
Para penumpang yang ingin memastikan.
Bagaimana status mereka.
Nasib mereka apakah bisa berangkat atau tidak.
Namun tadi kami juga
Sempat mendapatkan informasi.
Bahwa ada beberapa kompangan.
Dan juga pihak dari bandara.
Tadi juga menyiapkan bis-bis.
Yang akan siap untuk mengantarkan para penumpang.
Untuk berangkat yang seharusnya.
Dari Bandara Internasional Halim Perdana Kusuma.
Menjadi ke Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Yang ada di Cengkareng.
Dan hingga saat ini juga memang masih ada beberapa bis.
Yang masih standby di sini untuk.
Mengangkut penumpang yang memang ada.
Dari keberangkatan malam hari.
Karena kalau tadi kita lihat begitu sesak sekali.
Sudah seperti terminal bis.
Di sini banyak sekali penumpang yang berdesakan.
Untuk segera masuk ke bis.
Untuk segera mengejar keberangkatan.
Di Bandara Internasional Soekarno-Hatta Cengkareng.
Kemudian juga dapat diinformasikan bahwa.
Kepada para penumpang.
Memang nantinya akan diberikan SMS notifikasi.
Atau juga email kepada para penumpang.
Terkait dengan perubahan jadwal.
Apabila nantinya ada air yang naik kembali.
Di wilayah Halim Perdana Kusuma ini.
Namun ini akan segera diantisipasi oleh.
Para pihak dari bandara untuk mengecek.
Drainase di sekitar runway bandara.
Agar air tidak naik.
Dan kemudian juga dapat diinformasikan.
Pihak dari Bandara Halim Perdana Kusuma.
Masih terus berjaga.
Di bagian luar dan juga di bagian dalam.
Tepatnya di bagian runway.
Atau di landasan pacu.
Agar nantinya bisa memastikan keberangkatan pertama.
Pada besok hari.
Di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Hingga saat ini memang ada sekitar 24 keberangkatan.
Harus di reschedule.
Diubah jadwalnya dan tadi.
Sudah banyak sekali penumpang.
Yang harus dialihkan keberangkatannya.
Menuju ke Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Bahkan untuk rute.
Keberangkatan yang harusnya landing.
Di Bandara Halim Perdana Kusuma pun.
Sudah dialihkan ke Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Dan penumpang yang seharusnya turun.
Di Halim Perdana Kusuma ini.
Sudah diberikan fasilitas bis.
Untuk berangkat menuju ke Halim Perdana Kusuma ini.
Sehingga memang kalau kita lihat di sini.
Persiapan dan juga.
Apa yang dilakukan oleh para pihak bandara ini.
Meskipun pada saat pagi dan juga siang.
Saat crowded, sangat banyak sekali orang-orang.
Yang memastikan bagaimana status mereka.
Sempat menanyakan bagaimana kesiapan dari.
pihak bandara. Namun hal tersebut tidak berlangsung lama.
Cukup sekitar 2 sampai 3 jam.
Para penumpang yang tadinya menumpuk di bagian.
Boarding pass dan juga.
Bagian ruang tunggu ini sudah mulai berkurang.
Bahkan pada malam hari ini saya melaporkan.
Sudah mulai berkurang, tidak ada.
Crowded atau tidak ada penuh sesak.
Seperti tadi siang, Rifana.
Ada kompensasi dari pihak bandara yang diberikan?
Kepada para penumpang yang
Terpaksa dibatalkan ataupun ditunda.
Penerbangannya ke Bandara Soekarno-Hatta? Ya, terkait
Dengan kompensasi tersebut pihak bandara
Atau pihak maskapai penerbangan akan memberikan.
Sehingga nantinya diharapkan kepada para penumpang.
Yang memang merasa penerbangannya batal.
Kemudian juga di reschedule.
Dan tidak jadi berangkat boleh langsung menghubungi.
Maskapai yang bersangkutan dan juga pihak dari bandara.
Ini akan diberikan kompensasi.
Kalau ternyata tetap ingin berangkat.
Nanti bisa dikonfirmasi kembali.
Terkait dengan pemindahan jadwal atau reschedule.
nantinya akan diatur oleh pihak maskapai dan juga kembali ke bandara soekarno hatta
Dari pesawat.
Yang ada di Halim Perdana Kusuma atau di
Wilayah Cengkareng, Jakarta.
Di wilayah Cengkareng atau di wilayah Tangerang Selatan.
Atau di Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Kursi pesawat yang pada saat itu ada.
Sehingga nantinya diharapkan seluruh penumpang ini.
Untuk menanyakan kepada para maskapai.
Dan juga pihak bandara terkait dengan status.
Keberangkatan mereka, Rifana.
Ya, Adit, Anda sempat berbincang dengan penumpang di sana.
Apa respon mereka dengan adanya
Penundaan ataupun pengalihan.
Penerbangan ke Bandara Soekarno-Hatta?
Respon mereka sangat kesal.
Petugas yang pada saat itu, pada saat pagi.
Dan juga siang hari ini kurang sigap.
Karena yang tadinya banyak sekali antrian.
Bahkan ratusan orang mengantri untuk memastikan.
Keberangkatan mereka di bagian.
Customer service atau layanan pelanggan.
Di sana hanya tersedia 1 sampai dengan 2.
Petugas dari setiap maskapai.
Penerbangannya. Namun tak lama kemudian.
Di sana sudah disediakan.
Petugas cadangan yang akan siap untuk membantu.
Sehingga tadi sudah saya sebutkan bahwa.
Petugas yang tadinya hanya ada sekitar.
Satu atau dua orang ini langsung bertugas dengan cepat.
Antrian dari penumpang yang memang.
Memastikan keberangkatan mereka. Dan
Tentunya juga di sini solusi sudah.
Diberikan oleh para maskapai.
Terkait dengan tadi ada kompensasi.
Dengan status sebagai.
Reschedule atau jadwal ulang.
Demikian. Oke, terima kasih.
Aditya Aksani melaporkan langsung dari Bandara Halim.
Perdana Kusuma Jakarta, selamat bertugas kembali.
Nah, Pak Nirwono.
Kita akan kembali membahas lagi ya.
Sebetulnya ada masalah nggak sih dalam sistem?
Yang sudah tidak bisa menopang.
Aliran-aliran air yang seharusnya gitu.
Ya, kalau secara umum ya, selain penataan
Bantaran kali, persoalan terbesar di Jakarta adalah.
Rehabilitasi saluran air secara besar-besaran.
Data kami di lapangan itu menunjukkan.
Bahwa saluran air drainase.
Saluran air kita temukan.
Tiga hal. Satu, dia tidak terhubung.
Baik dengan saluran berikutnya.
Jadi mulai dari saliran tersier, sekunder, primer.
Itu kalau kita telusuri itu tidak terhubung dengan baik.
Itu yang kemudian menyebabkan Tidak berjalan fungsinya. tidak berjalan fungsinya.
Kan harusnya kalau terhubung dengan baik.
Kan semuanya ngalir secara hierarkis gitu.
Saluran air yang kita temukan di lapangan.
Sudah tidak memenuhi syarat ukuran dimensi.
Kalau kita bicara soal hujan ya, rata-rata kita di lapangan itu hanya
Sekitar 40 cm, 50 cm.
Paling besar itu hanya 1,5.
Meter. Padahal dengan intensitas hujan yang tinggi ini.
Harusnya kita punya mimpi besar.
Saluran drainasenya mungkin taruhlah.
Sampai 3 meter di jalan-jalan utama.
Sehingga kapasitasnya juga besar.
Nah, ketiga yang jadi persoalan utama kita ini.
Kan saluran drainase kita ini.
Masih tumpang tindih dengan jaringan utilitas.
Mbak Rifana. Jadi kalau kita masuk ke dalam,
Itu hampir memenuhi badan dari saluran air.
Ini PR terbesarnya.
Oke, itu sebetulnya Pemprov DKI.
Jakarta sudah mengetahui itu sejak lama.
Atau memang gimana sih, ada yang sudah
Mereka lakukan nggak sih, Pak?
Kalau kita bicara itu sudah lebih mungkin 15 tahun yang lalu ya.
Hal itu diinformasikan.
Nah, persoalannya adalah saat ini.
Misalnya, itu ternyata tidak terintegrasi.
Dengan perbaikan saluran air.
Oke, jadi trotoarnya saja yang direvitalisasi.
Saluran airnya tidak saluran air atau.
Itu tidak direvitalisasi.
Karena perbedaan dinas ternyata.
Kalau kita bicara perbaikan trotoar.
Itu ada di Dinas Bina Marga. Sementara.
Saluran air ada di Dinas Sumber Daya Air.
Dalam prakteknya di lapangan.
Misal seperti yang kita katakan Kemang.
Kemang kan sedang melakukan revitalisasi trotoar.
Artinya kalau dia banjir sekarang.
Menunjukkan saluran airnya nggak berfungsi.
Berarti artinya drainase kita tuh masih zaman kolonial.
Meskipun Jakarta ini udah dibangun.
Gitu, tapi drainasenya masih zaman kolonial. Betul sekali.
Jadi ini yang menurut saya harus dilakukan rehabilitasi besar-besaran lah ya.
Mumpung sekarang revitalisasi trotoar.
Apakah tidak sebaiknya
Sekalian saluran air itu.
Gitu kan ukurannya.
Kemudian bebas dari kabel pipa yang selama ini mengganggu saluran air.
Ini kan PR PR yang harusnya dikerjakan ke depan.
Persoalan pekerjaan konstruksi.
Seperti LRT, jembatan.
Berpengaruh nggak sih menutup jaringan drainase?
Itu sempat disebutkan ya oleh Gubernur.
Tahun lalu masih ada.
Kalau kita bicara itu kan.
Masih ada pekerjaan MRT, masih ada pekerjaan LRT ya.
Tapi kalau tahun ini sebagian besar kan sudah rampung.
MRT sudah beroperasi, LRT juga sebagai.
Sudah hampir rampung di lapangan, bahkan sudah ada yang hampir selesai.
Jadi secara teknis tidak ada gangguan pembangunan infrastruktur untuk saluran drainase.
Artinya kalau kita hari ini bicara pemukiman pemukiman yang langganan banjir.
Tapi jauh dari pemukiman, dari bantaran kali, bisa dipastikan pemukiman itu saluran drainasenya buruk.
Selain persoalan drainase, apakah persoalan sampah itu juga menjadi salah satu faktor sih, Pak?
Pasti. Kalau kita lihat hari ini umpamanya di pintu Manggarai ini, Mbak. Itu namanya sampah kiriman itu luar biasa.
Saluran drainase pun kalau kita telusuri banyak sekali kalau nggak isinya lumpur ya sampah.
Jadi salah satu budaya juga yang menurut saya juga harus dilakukan penegakan hukum.
Karena bagaimanapun juga kalau ini tidak ada ketegasan dari pemerintah.
Sampai kapan pun mau sungainya diperbagusin atau perbaiki, saluran airnya juga dirapikan.
Tapi kalau budaya membuang sampah masih sembarangan, bisa dipastikan juga tidak akan berfungsi optimal.
Tadi kan Gubernur DKI Jakarta Pak Anies Baswedan bersama dengan Menteri PUPR Pak Basuki Hadimuljono.
Sempat berbeda pendapat ya soal normalisasi Kali Ciliwung.
Nah, itu Pak Gubernur mengatakan bahwa mau dinormalisasi seperti apa pun.
Kalau tidak ada penahanan terhadap aliran air dari luar, itu akan sama saja gitu loh.
Itu Kampung Melayu juga tetap banjir meskipun normalisasi Kali Ciliwung sudah dilakukan gitu. Ada.
Itu bisa dijelaskan nggak sih Pak?
Betul, ada dua hal yang perlu kita klarifikasi ya.
Yang pertama, pemahaman untuk penataan bantaran kali sebenarnya.
Suka tidak suka, kali itu kan harus dilebarkan.
Apalagi kalau kita bicara Ciliwung misalnya, dari lebar yang sekarang itu hanya 20 itu.
Kan rencana awal mau dibesarkan sampai dengan 35 meter.
Artinya kiri kanan itu harusnya dilebarkan 7,5 meter pembebasannya.
Nah, program ini kan berhenti karena tadi pemerintah tidak mau melakukan pembebasan lahan.
Sehingga lokasinya tidak bisa dilebarkan.
Nah, ini juga akhirnya berdampak apa?
Sebagian besar sungai-sungai kita yang 13 sungai utama itu kan sedang menyusut.
Inilah yang harus dilebarkan, direlokasi pemukimannya baru bisa dilakukan.
Nah, setelah ini dilebarkan, baru Kementerian PUPR itu menata.
Nah, di sinilah timbul persoalan pada saat apa?
Ini mau dilakukan normalisasi atau naturalisasi.
Ini lebih kepada konsepnya saja, Mbak. Oke.
Namanya saja sebenarnya.
Tapi namanya pelebaran dan relokasi warga itu wajib.
Ini yang tampaknya dihindari oleh Ya, itu. gubernur yang baru. Oke.
Pelebaran kali berkaitan dengan penggusuran.
Nah, itu yang menjadi masalah tadi sudah disebutkan oleh Pak Nirwono.
Kita akan bahas, kita akan kembali sesaat lagi, tetap bersama kami di CNN Indonesia.
CNN Indonesia Breaking News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Menanggapi terjadinya banjir di sejumlah daerah, Presiden Jokowi
Widodo menegaskan keselamatan warga menjadi prioritas Jokowi.
Menginstruksikan BNPB, pemerintah provinsi, SAR, dan semua pihak agar segera bergerak.
Bersama-sama memberi rasa aman dan menyelamatkan warga yang terkena bencana banjir.
Pemerintah pusat, pemerintah provinsi harus bekerja bersama-sama dalam menanggulangi ini.
Terutama yang berkaitan dengan urusan-urusan banjir.
Karena pemerintah pusat memang ini baru dalam proses.
Dan belum selesai, misalnya Waduk Cimahi, Waduk Ciawi, mungkin baru tahun depan selesai.
Tetapi di luar itu semuanya harus dikerjakan.
Sementara Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan akan bersiaga penuh.
Beserta jajaran pemerintah provinsi dalam upaya menangani banjir yang merendam Jakarta.
Dalam keterangan persnya, Anies menegaskan seluruh jajaran pemerintah Provinsi Jakarta.
Memastikan tersedianya kebutuhan dasar bagi warga yang terdampak banjir.
Konsentrasi kita di Jakarta adalah menyelamatkan seluruh warga yang
Lingkungan rumahnya, lingkungan tempat tinggalnya itu tergenang dengan air.
Ini sebelum kita bicara tentang air yang datang dari kawasan pegunungan.
Kita dari per jam 4 sore ini ada 19.079 pengungsi.
Kelola di tempat-tempat pengungsian di seluruh Jakarta.
Dari mulai tadi malam, ketika air mulai meningkat, seluruh jajaran sudah bekerja.
Untuk memastikan bahwa semua kesiapan ada.
Jadi alhamdulillah tempat tinggal sementara, pengungsian, fasilitas kesehatan, obat-obatan.
Tenaga medis, makanan, minuman, dan semuanya alhamdulillah sudah disiapkan.
Kemudian bagi masyarakat yang mengalami masalah bisa menghubungi kami sejak dari pagi.
Kita seluruhnya berada di lapangan.
Ada sekitar 120 ribu petugas yang dikerahkan untuk bekerja di semua kawasan yang saat ini mengalami banjir.
Jadi dari kami yang nomor satu adalah saat ini soal penanganan korban dari banjir.
Itu nomor satu.
Keselamatan yang pertama.
Sejauh ini, per sore hari ini, ada 4 yang confirm meninggal.
Dua di Jakarta Timur, satu di Jakarta Pusat, dan satu di Jakarta Selatan.
Mudah-mudahan angkanya tidak bertambah.
Dan kita memastikan seluruh tim medis bekerja di semua kawasan.
Kemudian terkait dengan antisipasi atas hujan atau air.
Kita.
Mengetahui saat ini bahwa Jakarta sudah tidak lagi hujan.
Tetapi tadi siang sekitar pukul 12 itu titik paling tinggi di Katulampa menunjukkan angka yang cukup mengkhawatirkan.
Kita memprediksi kira-kira pukul 6 sore nanti dan beberapa jam kemudian itu seluruh warga yang tinggal di daerah aliran.
Sungai Ciliwung khususnya harus bersiaga.
Petugas kita ada di semua kawasan yang punya risiko.
Dan memastikan tempat-tempat pengungsian itu semuanya siaga.
Saat ini, alhamdulillah di Katulampa angkanya menunjukkan cukup rendah.
Artinya posisi air yang volumenya besar itu sudah lewat dalam perjalanan ke Jakarta.
Begitu juga dari pintu.
Air di Depok.
Kita mendapatkan informasi bahwa angkanya cukup tinggi.
Jadi kita antisipasi.
Itu artinya saya menghimbau kepada seluruh masyarakat yang berada di wilayah daerah aliran sungai untuk bersiaga dan seluruh jajaran sudah siap untuk membantu.
Kemudian terkait dengan rencana ke depan, nanti kita duduk bersama.
Seperti tadi disampaikan oleh Kepala BNPB bahwa kita menghadapi situasi ekstrim hujan.
Dari sini kita evaluasi mengapa.
Karena diprediksi bulan Februari adalah waktu dengan periode yang akan curah hujannya sangat tinggi.
Jadi kita harus antisipasi.
Kita akan duduk bersama.
Ini tadi gubernur bicara soal penanggulangan.
Penanggulangan banjir di masa yang akan datang.
Tapi tadi nggak dibicarakan juga ataupun disampaikan pencegahan.
kalau tadi kan sebelumnya kita sudah membahas ya soal pencegahan
Nunggu itu sebenarnya. Iya.
Normalisasi Kali Ciliwung, kemudian pelebaran kali, kemudian relokasi.
Nah, sepanjang yang Anda ketahui memang selama ini Pemprov belum melakukan relokasi ataupun pemindahan terhadap warga untuk melebarkan kali.
Secara umum tentu kita apresiasi apa yang sudah dilakukan oleh Pak Gubernur dan jajarannya.
Dengan cepat tanggap terhadap evakuasi.
Tapi kan persoalannya yang kita tunggu tadi langkah selanjutnya.
Nextnya seperti apa?
Iya, memutus mata rantai banjirnya seperti apa.
Ya ini sebagai contoh umpamanya.
Yang kita butuhkan ada kepastian ke arah sana.
Dalam program penataan bantaran kali itu sudah disebut bahwa salah satu yang terdampak kan pemukiman di bantaran kali.
Kembali yang perlu kita evaluasi adalah sebenarnya sejak eranya Pak Fauzi Bowo, Pak Jokowi, Pak Ahok.
Sudah ada rencana untuk pelebaran 4 sungai yang disebut dengan Ciliwung.
Pesanggaran, Angke, dan Sunter.
Yang ditargetkan tahun 2022 itu selesai sebenarnya.
Jadi sudah ada kesepakatan pembagian tugasnya.
Gini Mbak Rifana, sungai tadi dilebarkan oleh Pemprov DKI karena itu berada warga, sehingga pemerintah daerah yang bertugas merelokasi.
Setelah ini direlokasi.
Pemda setempat berarti.
Pemda setempat aturannya.
Mau di DKI, mau di Depok atau Bekasi ataupun lokasi lain, aturan mainnya begitu.
Setelah ini dibebaskan, masuklah dari Kementerian Pusat PUPR ini untuk melakukan taktis penataan bantaran.
Kali dengan pengerukan pelebaran dan didanai dari pemerintah pusat dan juga bantuan dari Bank Dunia.
Jadi kesempatan sudah ada.
Sehingga ditargetkan tahun 2022 empat sungai minimal yang di Jakarta.
Dari 13 sungai kita bisa nuntaskan gitu.
Nah, 2022.

Tapi ini sekarang udah berapa persen ini, Pak?
Ini bisa dikatakan, umpamanya Ciliwung ya.
Ciliwung itu sudah mencapai 60% kemarin sebenarnya. Jadi.
jadi kita masih punya utang empat puluh persen
Tetapi masalahnya 2 tahun terakhir ini berhenti total.
Tidak dilakukan relokasi.
Terhadap warga bantaran sungai.
Kenapa? Bapak udah pernah nanya belum?
Pak Nirwono dan juga pengamat tata kota yang lain sudah pernah menyampaikan ke gubernur.
Kenapa tidak berani melakukan relokasi terhadap warga bantaran sungai?
Adalah gubernur tidak mau merelokasi warga.
Padahal secara teknis juga sebagian lahan tadi sudah dibebaskan.
Sehingga tinggal dibayarkan, kemudian warga sudah dapat direlokasi ke rumah susun terdekat misalnya.
Ini yang sampai dengan sekarang itu belum dilakukan.
Bahkan kalau kita lihat anggarannya saja.
Anggaran tahun 2020 ini.
Justru menunjukkan bahwa Pemprov DKI tidak serius mengatasi banjir.
Oke, kalau kita lihat Pemprov DKI hanya menganggarkan memotong 500 miliar, hanya menganggarkan 600 miliar ya Pak ya.
Dan ini jauh atau tidak seimbang dengan biaya revitalisasi trotoar misalnya. Dengan
1,4 T kan harusnya kalau banjir itu dianggap serius atau penting, minimal angkanya dua kali lipat dong.
Akhirnya trotoar 1,4 triliun, tapi penanganan banjir hanya 600 triliun.
Artinya banjir kemudian menjadi tidak penting gitu.
Baca politik anggaran itu kan menunjukkan bahwa banjir kalah penting daripada pembangunan trotoar.
Dengan kondisi banjir sekarang ini kan harusnya ada perubahan anggaran ya.
Teman-teman DPRD maupun Pemprov DKI harus berani mengubah anggaran untuk meningkatkan minimal dua kali lipat dari anggaran penataan atau partisipasi banjir.
Misal, untuk memastikan tadi yang diminta oleh Kementerian PUPR, membebaskan lahan di 4 sungai yang sudah disepakati.
Artinya itu segera yang sudah lahannya sudah dibebaskan langsung dibayar.
Lahannya sudah dibebaskan pun itu sudah dilakukan sejak zaman era Pak Ahok sebenarnya.
Jadi tinggal membayar dan kemudian eksekusi di lapangan.
Tapi kan untuk memindahkan warga di bantaran sungai di empat sungai itu kan bukan hanya menjadi tugas Pemprov DKI.
Tapi tadi kan Pak Nirwono sudah menyebutkan ya bahwa itu menjadi tugas pemda-pemda setempat.
Termasuk wilayah-wilayah penyangga seperti Bekasi gitu.
Bekasi, Depok yang kebetulan sungai dapat dilewati gitu.
Artinya pemda-pemda setempat juga tidak melakukan hal yang sama.
Artinya tidak punya niatan.
Untuk melakukan relokasi terhadap warga di bantaran sungai.
Di situlah yang perlunya koordinasi dari pemerintah pusat.
Di sinilah kemudian pembagian tugas tadi itu diperjelas kembali ya.
Artinya bukan pemerintah pusat tidak punya dana.
Tapi selama lokasi ini tidak bisa dibebaskan.
Maka selama itu juga penataan bantaran kali tidak bisa dilakukan.
Artinya di sini akibatnya adalah warga yang terdampak paling dirugikan kalau terjadi banjir.
Nah, ini yang harusnya juga pemerintah daerah juga harus berani mengedukasi kepada masyarakat gitu.
Supaya menjelaskan misal nih.
Hari ini kita punya masa emas sampai dengan nanti puncak ke musim hujan di bulan Februari.
Gubernur menjelaskan kepada warga yang tinggal di bantaran kali, termasuk wali kota. Mau.
Tak mau harus mau dipindahkan.
Oke, untuk kepentingan bersama.
kalau tinggal ini hal ini kita akan berhenti semua
Berhenti di tempat semua.
DKI juga tidak bisa membebaskan banjir.
Pemerintah pusat juga tidak bisa intervensi untuk mengeksekusi atau menata bantaran kali.
Mau konsepnya naturalisasi atau normalisasi.
Tetapi yang bisa dipastikan kalau sampai seperti ini terus.
Bisa dipastikan sampai akhir tahun tidak akan banyak perubahan.
Oke, selain persoalan normalisasi Kali Ciliwung dan juga curah hujan.
Anda juga melihat nggak sih bahwa kesiagaan dari mesin pompa di seluruh wilayah DKI itu sudah berfungsi maksimal?
Atau memang ada kegagapan gitu?
Kalau kita lihat kondisi hari ini, justru banyak pompa pompa air tidak bisa berfungsi karena kerendam, Mbak.
Misal seperti itu di daerah Grogol ya.
Di beberapa titik yang kita temukan juga pompanya tidak bisa berfungsi optimal karena tadi satu.
Dia terendam, otomatis tidak bisa digunakan.
Kedua, tempat membuang air atau sungai terdekat itu juga sudah melebihi kapasitas.
Jadi itu juga tidak bisa dibuang, misal di daerah Kampung Pulo ya.
Artinya di sini kalau selama pendekatannya dengan sistem pompa.
Maka sampai kapan pun tidak akan maksimal.
Terus harus pakai apa, Pak?
Nah, oleh karena itu ada empat yang harus dilakukan gitu kan.
Satu, pada saat bersamaan harus meningkatkan kapasitas sungai.
Sungai itu supaya diperlebar supaya kapasitasnya ideal kembali.
Oke, artinya normalisasi.
oke artinya normalisasi empat
Kali itu tadi.
Ya, bahkan idealnya 13 sungai karena kalau kita bicara jangka panjang.
Kedua, tadi yang dikatakan hari ini kan banjirnya banjir lokal.
Yang merupakan saluran air kita yang tidak berfungsi optimal.
Yang ketiga, kita punya 109, wilayah DKI saja 109 situ Danau Embung Waduk.
Kalau ditambah Jabodetabek total ada 178 situ danau embung waduk yang diharapkan.
Seperti Presiden Jokowi sampaikan, yaitu.
Air itu semua ditampung dulu.
Bayangkan kalau 178 situ danau waduk itu menampung air.
Berarti kan air yang akan dibuang menjadi berkurang.
Nah, yang keempat yang tidak kalah penting kalau kita lakukan tadi.
Yaitu membutuhkan daerah resapan air ruang terbuka hijau.
Oke, itu berarti langkah-langkah yang harus dilakukan segera dan juga secepatnya.
Oleh Pemprov DKI Jakarta supaya bencana banjir ini tidak lagi melanda ibu kota.
Iya, betul.
oke terima kasih sekali pak nirwano yoga atas sarannya dan juga masukannya

Berdiskusi di sini supaya masalah banjir di ibu kota ini tidak menjadi masalah klasik.
Yang terus menerus terjadi.
Dan Breaking News masih akan kembali sesaat lagi.
Tetap bersama kami.